PT Kereta Api Indonesia mewajibkan calon pengguna kereta anak-anak berusia di bawah 12 tahun.
Yang akan melakukan perjalanan jarak jauh untuk menunjukkan hasil negatif tes PCR.
Yang berlaku 3 kali 24 jam.
Peraturan ini dibuat berdasarkan Surat Edaran Kementerian Perhubungan Nomor 112 Tahun 2021.
Dan berlaku mulai 24 Desember 2021 hingga 2 Januari 2022.
Aturan dibuat untuk meminimalisir resiko penularan COVID-19 pada anak yang belum divaksin. Contoh balita 1 tahun ataupun di bawah 1 tahun itu boleh menggunakan KA jarak jauh, hanya saja harus mengikuti ketentuan.
Tadi tetap harus melampirkan bukti PCR dan perjalanannya untuk anak di bawah 12 tahun wajib didampingi oleh orang tuanya. Aturan wajib PCR bagi anak dirasa memberatkan orang tua calon pengguna kereta. Kalau PCR kan cukup mahal ya, lebih baik mendingan seperti yang sekarang nih, swab antigen aja. Kalau antigen itu
Tua mengaku anak-anaknya sulit untuk melakukan tes PCR. Mereka juga khawatir anaknya trauma karena merasa sakit saat dites.
Adapun aturan berbeda diterapkan bagi remaja dengan rentang usia 12 hingga 17 tahun.
Yaitu wajib menyertakan bukti vaksinasi minimal dosis pertama.
Sementara orang dewasa berusia 17 tahun ke atas.
Wajib sudah divaksin dosis kedua.
Dua kelompok usia ini juga harus menyertakan bukti negatif tes antigen yang berlaku 1 kali 24 jam.
Ya, beginilah situasi saat anak harus melakukan swab PCR ataupun antigen di stasiun Pasar Senen.
Memang sedikitnya anak ini merasa tidak nyaman saat ada alat yang masuk ke hidung ataupun mulut mereka.
Namun syarat ini harus dilakukan mengingat untuk keamanan anak-anak saat melakukan perjalanan.
Satrio Adi, Muhammad Iqbal, Jakarta.